Artinya dengan masa pakai baterai yang terbatas, tentu ini juga harus dipikirkan bagaimana kemudian bisa membuat charging station yang lebih banyak di sejumlah titik atau di daerah-daerah di luar Jakarta sendiri.
Bisa mengisi kekosongan small forwardnya.
Tapi kalau gue lihat di dua game awal ini seperti musim lalu.